Sejak pelarangan penggunaan obat sirup pada tanggal 18 Oktober 2022 lalu,
Angka kejadian kasus gagal ginjal akut progresif atipikal pada anak turun tajam.
Namun terjadi perbedaan angka pada jumlah obat sirup yang aman digunakan kembali.
Versi Kementerian Kesehatan dan Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Data dari Kementerian Kesehatan pertanggal 3 November 2022 menyebutkan bahwa
Sejak akhir Agustus lalu, telah terjadi 323 kasus gagal ginjal akut progresif atipikal.
Pada anak di Indonesia.
Lebih dari setengah jumlah penderita gagal ginjal akut pada anak atau sebanyak 150 penderita.
Dilaporkan meninggal dunia.
Saat ini sebanyak 34 penderita gagal ginjal akut pada anak masih dirawat di rumah sakit.
Sedangkan 99 penderita sudah dinyatakan sembuh.
Cemaran etilen glikol dan dietilen glikol yang melampaui ambang batas aman.
Pada bahan baku obat disinyalir menjadi penyebab kasus atipikal atau misterius ini.
Obat antidotum atau antidot atau penawar gagal ginjal pada anak ini.
Namanya injeksi fomepizol. Ya.
Dan semuanya ditanggung oleh pemerintah di luar hibah itu.
Dan tidak ada yang membayar pada anak-anak yang sedang dilakukan pemberian obat fomepizol.